Inilah kondisi bangunan Sekolah Dasar Negeri 1 Jatiwangi di Kampung Sindang Ratu, Desa Jatiwangi,
Pakenjeng, Garut, Jawa Barat, Minggu siang. Bangunan sekolah rusak usai diguncang gempa berkekuatan 6,5.
Sabtu sore. Salah satu dinding bangunan ruang serbaguna sekolah ambruk. Beberapa lantai turut.
Retak karena guncangan. Selain itu, ruang kelas 3 juga mengalami kerusakan. Selain dinding retak,
Atap ruangan juga ambrol menimpa bangku. Tidak ada korban jiwa akibat gempa bumi ini karena saat
Kejadian, kondisi ruang kelas dalam kondisi kosong. Meski membahayakan, pihak sekolah akan tetap
Menggunakan ruang kelas untuk kegiatan belajar mengajar Senin esok. Kondisi kerusakannya apa?
Saja, Pak? Di plafon. Plafon sama apa? Sama genting udah dibetulin genting. Oh, sempat jatuh juga gentingnya. Iya. Kemudian.
Retak-retak gitu, Pak? Ada.
Sementara itu, sebuah bangunan rumah milik warga Kecamatan Selaawi juga rusak. Tak hanya atap, sekat.
Batu bata di bagian atap roboh menimpa lantai. Data BPBD Kabupaten Garut menyebut 21 rumah dan
Fasilitas pendidikan rusak akibat gempa. Tidak ada korban jiwa akibat musibah gempa ini. Namun,
Warga diminta mewaspadai potensi longsor pasca gempa. Apalagi jika hujan deras melanda wilayah.

Dengan hujan besar. Karena
Kemarin ketika terjadi gempa di Tarenggong ini terjadi hujan besar dan kepanikan luar biasa.
Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika melaporkan adanya aktivitas
Tiga kali gempa susulan setelah gempa utama dengan magnitudo 6,1.

Adapun gempa susulan ketiga sempat terjadi pada pukul 8 pada
Minggu pagi dengan magnitudo sekitar 2,6. Dan hingga saat ini kami telah mencatat terjadi
Tiga gempa bumi susulan. Yang pertama itu di jam 6 sore kemarin pada tanggal 3 Desember.
Kemudian di jam 3 malam, 3 pagi maksud saya, dan kemudian yang terakhir adalah pada jam 8.
Pagi hari ini. Selain di Kabupaten Garut, BMKG juga mencatat sebanyak
Gempa susulan hingga kini juga masih terjadi di wilayah Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.